Batalnya Bali menjadi tuan rumah perhelatan World Beach Games 2023 menjadi sorotan sejumlah pihak.
Menteri Pariwisata dan Ekonomi Kreatif Sandiaga Uno mengungkapkan banyak kerugian atas pembatalan acara ini.
Sandiaga Uno mengatakan potensi kehilangan devisa akibat batalnya perhelatan World Beach Games 2023 di Bali mencapai 13,15 juta US dollar atau sekitar 198,17 miliar rupiah.
Sandi memprediksi jika acara tersebut jadi digelar, maka akan ada sekitar 6.900 wisatawan mancanegara dari 69 negara peserta yang akan datang ke Pulau Dewata.
Meski mengakui ada pihak yang kecewa, Sandi mengimbau agar masyarakat tak terpecah belah dan tak saling menyalahkan.
Wisatawan mancanegara, potensi kehilangan devisa itu sekitar 13 juta US dollar, 13,15 juta US dollar atau sekitar 198,17 miliar rupiah. Jadi itu potensi dari segi devisa pariwisata, tapi tentunya ada multiplier.